Menteri Agraria dan Tata Ruang Hadi Tjahjanto membagikan 10.000 lebih sertifikat kepada warga Kabupaten Karimun, Kepulauan Riau.
Hal ini untuk memberikan kepastian hukum atas kepemilikan tanah dan mencegah terjadinya sengketa pertanahan.
Penyerahan sertifikat tanah dapat mencegah terjadinya sengketa pertanahan sehingga tidak ada lagi tumpang tindih dalam kepemilikan lahan dengan adanya sertifikat yang dimiliki warga.
Pensertifikatan melalui PTSL, program sertifikat ini adalah program revolusioner, Bapak-bapak dan Ibu sekalian.
Dulu, sebelum tahun 2017, satu tahun itu hanya menghasilkan 500 ribu sertifikat.
Dengan program PTSL ini, barulah setiap tahun jutaan sertifikat bisa dikeluarkan.